Kalian akan mendapatkan atasan yang lebih sadis daripada gue.
Kalau begitu kita berdua nyari Bilal, Bang.
Bantu cari Bila.
Sendiri, Bang Bos, saya. Si Galang lagi kencing.
Gua sendiri yang akan datang ke tempat yang semalam.
kalau ketangkap lagi gimana deh bang bos
Kalau gue sampai ketangkep yang kedua kalinya.
Ibunya Ovi meninggal, Mon.
Terus, terus, terus.
Aduh, piye, Bang?
Yaudah, kamu jagain base camp.
Saya pergi dulu ya. Ya, Bang.
Berduka, Bang, sampein ya, Bang, ya.
Ya Allah, Opi.
Ibunya Ovi sayang.
Aku ganti baju dulu ya.
Yaudah aku siapin ya, Mas ya.
Saya ke dalam dulu, Pak.
Bang, jalan buruan lah.
Gua udah telat nih.
Iya. Buruan. Ayo buru buru buru buru buru. Buru telat nih. Ayo sini. Masuk, masuk. Tuh, saya udah pada.
Masuk musola. Iya. Duduk baik-baik.
Poi, Poi, kita tahu lu habis nikah.
Tapi lu datang di acara begini kok udah selesai sih?
Lu kayak kagak tahu aja orang baru kawin.
Lagian gue juga mana tahu.
Abis meninggalnya dadakan.
Lu kagak usah sedih.
Hidup lo gak berakhir kok.
Lo gak sebatang kara.
Gak sebatang-batang amat, Pi.
Di sini masih ada kita.
Masih ada Faang.
Mereka akan selalu jaga lo.
Ya, insya Allah termasuk gue juga.
Iya bener tuh, Vi.
Bener kata Tommy juga.
Kamu tuh udah jadi keluarga.
Yaudah, Pi.
Lu gak usah nangis terus.
Udah balik yuk.
Tinggalin gue di sini dulu ya.
Gue masih pengen di sini.
Tapi lu jangan nginep di sini.
Assalamualaikum. Salam.
Bener nggak adil ya, Bu. Baru aja.
Ibu udah diambil.
Ini benar-benar gak.
Adil buat kita, Bu.
Opi ya sian nih.
Makasih, Bang ya.
Raffi kok sibuk.
Maksud kamu apa, Ruk?
Lu dari dulu kagak pernah berubah lu ya.
Hati lu sekeras batu.
Kalau tidak ada ana.
Pemakaman tidak akan berjalan.
Dan sekhusuk.
Atau tidaknya fahala ana.
Karena derajat ana jauh.
Kalian itu tidak di mana-di mana, bre.
gimana gimana berantem terus
Jangan buang-buang waktu dan tenaga kita.
Mereka bukan levelan kita.
Orang gila mah bebas.
Ada yang saya pengen bicarain sama kalian.
ada bikin salah ya
Dia berdua ngaku, Bang.
Kagak kayak yang dulu-dulu, Bang.
Tapi kita berdua janji, Bang.
Kita bakal dapetin.
Setoran yang lebih banyak lagi, Bang.
Kenapa tuh, Bang?
Ada apa, Bang?
Hari Bilal harus ketemu.
Atau kalau enggak,
Aduh, kalau nggak kenapa, Bang?
Lu bakal goodbye sama gue.
Gua bakal diganti, guys.
Gak akan ngedapatin atasan sebaik gue.
Lu bakal sedih.
Namanya.
Maka dari itu,
pilal harus diketemukan
Harus diketemukan.
Atau kalau enggak,
Kalian.
Akan mendapatkan.
Atasannya lebih sadis daripada gue.

Bantu cari Bila.
jangan lagi kencing
jangan lagi kencing
jangan lagi kencing
aduh bang bos
Sendiri yang akan datang ke tempat yang semalam.
Nama gue Otai.
Kalau gue sampai ketangkep yang kedua kalinya.
Jadi si Bilal sekarang ada di mana?
Ada di rumah Apoy, Bang.
Insya Allah hari ini saya jemput.